Saya masuk di TPU Kampung Mangga.
Itu keliling hingga tahun 2000.
Baru pas ada pandemi ini, baru saya ditarik ke sini.
Katanya suruh bantu.
Ada pemakaman khusus COVID di TPU Rorotan.
Ya, untuk misi kemanusiaan gitu.
Oh, saya di mana aja siap, Pak.
Namanya orang kerja, gimana aja siap.
Untuk pertama kan waktu mau mulai kita briefing kecil-kecil lah.
Siapa yang mau nurunin.
Siapa yang mengukur?
Dan siapa yang mau nimbun gitu kan.
Siapa yang mau ngerapihin juga.
Ini udah ada pembagiannya masing-masing bagian.
Pembagian ngukur siapa.
Bagian angkat peti siapa. Ya.
Kalau tugas spesifik ya kalau di sini nggak ada.
Pokoknya setiap ada yang butuh bantuan, langsung kami bantu.
Misalnya saya lagi ngukur, ada yang butuh bantuan nguruk.
Kurang tenaga misalnya.
Mas mulai duduk nguruk.
Yang penting stok buat lahan petak makamnya udah ada.
Ya, untuk awal-awal untuk penguburan COVID nggak terlalu banyak seperti ini.
Masih santai lah.
Masih apa namanya, masih berangkat pagi, pulang sore.
Kalau sekarang kan berangkat pagi pulang malam.
ini ngapa dedek
Udah makan belum?
Udah makan belum?
Bapak habis istirahat.
udah tidur kan
udah tidur kan
Malam. Pulangnya malam. Udah sholat belum?
ya sama dulu
Tadi udah makan.
Itu udah makan belum?
Makan dulu.
Udah di rumah loh.
Kalau saya sih tiap hari doanya selalu saya pinginnya pulang sore.
Jangan sampai pulang malam.
Karena saya juga.
Yang pertama, melihat orang pada menangis, datang ke sini.
Mengantar keluarga nangis.
Jadinya ya udah lah.
Jangan sampai ada lagi korban-korban seperti ini.